Suami istri di Probolinggo, Jawa Timur kritis setelah dibacok oleh mantan suami sang istri.
Pelaku diduga cemburu karena mantan istrinya menikah kembali.
Beginilah kondisi Pasutri Abdul Holik dan Devi Wahyuningrum.
Warga Desa Jatisari, Kecamatan Kuripan, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Keduanya mengalami luka bacok di sejumlah bagian tubuhnya.
Kejadian bermula saat keduanya hendak membeli makanan untuk berbuka puasa.
Tepatnya di Jalan Desa Selatan Balai Desa Jatisari.
Pelaku langsung menyabetkan celurit dengan membabi buta ke arah tubuh korban.
Aksi pelaku terhenti setelah diketahui warga.
Pelaku langsung kabur, namun salah satu warga mengenali wajah pelaku.
Polisi yang datang ke lokasi langsung meminta keterangan saksi yang mengetahui kejadian ini.
Dalam hitungan jam, pelaku berinisial ZA berhasil ditangkap petugas Satreskrim Polsek Kuripan.
Pelaku merupakan mantan suami korban Devi.
Pelaku diduga nekat melakukan pembacokan.
Karena cemburu mantan istrinya menikah lagi.
Itu kan memang mantan istrinya yang bacok itu.
Waktu kemarin cerai sekitar 5 bulan ya.
Dia kan memang sudah tidak ada ikatan.
Setelah itu dia berani menikahi.

Sementara yang kita tahu, kita dalami bahwa istrinya adalah.
hancaman hukumannya karena dia lupa berat
Hukumannya karena dia luka berat mungkin kita 5 tahun, maksimal 5 tahun.
Pelaku saat ini diperiksa intensif guna memastikan apakah pelaku melakukan aksinya sendiri.
Atau dengan bantuan orang lain.